Berikutnya, Saudara, grebek lokasi perjudian di kawasan Pancur Batu, Deli Serdang, polisi menangkap seorang pria mantan polisi.
Mantan polisi itu ditangkap karena punya senjata api ilegal.
Polisi menangkap 21 orang saat penggerebekan sebuah lokasi perjudian di kawasan Pancur Batu.
Dari 21 orang yang ditangkap, satu orang merupakan mantan polisi.
Ia kini ditahan karena memiliki senjata api ilegal.
Sementara 20 orang lainnya masih dalam penyelidikan.